Salah satu penyebab RSUD Dr. Sutomo penuh karena pasien COVID-19 baru bisa pulang setelah mendapatkan dua kali hasil negatif berdasarkan tes swab.
Rumah sakit tak bisa memulangkan pasien yang baru satu kali mendapatkan hasil negatif sebab seluruh biaya tak bisa diklaim ke BPJS.
Atas kondisi itu, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menyatakan Pemkot Surabaya siap menanggung biaya klaim BPJS jika BPJS tidak sanggup membayar.
Hal itu disampaikan Risma dalam pertemuan dengan Ikatan Dokter Indonesia beberapa waktu lalu.
Menanggapi hal itu, Kepala Cabang BPJS Kesehatan Surabaya Herman Dinata Miharja mengatakan,
Selama ini, BPJS Kesehatan Surabaya menjalankan tugas khusus yang diberikan pemerintah untuk melakukan verifikasi terhadap klaim pelayanan kesehatan akibat virus COVID-19.
Data terakhir BPJS Kesehatan Cabang Surabaya tercatat.
Sudah ada 550 kasus COVID.
sembilan belas dari 28 rumah sakit Surabaya sudah terverifikasi.
Total anggaran yang sudah diklaimkan ke Kementerian Kesehatan hingga saat ini mencapai 60 miliar rupiah.
Artinya, ranah BPJS Kesehatan adalah sebagai perantara antara rumah sakit dan Kementerian Kesehatan.
Bukan sebagai pihak yang berhak untuk mengeluarkan dana untuk pembayaran biaya perawatan pasien COVID-19.
Sebenarnya kalau klaim ini kan ke negara lah, bukan ke BPJS ya.
Jadi kami ditugaskan untuk membantu proses verifikasi.
Dan tadi kewenangan untuk memulangkan sekali lagi tentunya rumah sakit.
Contoh kayak Sutomo kemarin.
Kembali tadi kewenangannya di dokter lah. Nah.
Jadi dari pengalaman pun tadi dari ketentuannya kan kalau secara klinis.
Kemudian secara laboratorium.
Ronsen ataupun tadi pemeriksaan PCR, pemeriksaan tes rapid test, nah, ternyata negatif.
Menurut dokter ini sudah boleh pulang karena kondisinya sudah membaik.
Sementara itu, Humas RSUD Sutomo Surabaya Pesta Parulian mengatakan,
Aturan pemulangan pasien yang dua kali tes swabnya negatif sudah tidak diterapkan lagi.
Pihak rumah sakit lebih memperhatikan kondisi klinis pasien.
Medis pasien terlihat baik.
Selanjutnya, pihak rumah sakit akan merekomendasikan untuk isolasi mandiri.
Tentunya dengan dipantau dokter dan dinas kesehatan setempat.
Penuhnya kapasitas di rumah sakit murni karena makin banyaknya pasien COVID-19.
Nah, sebetulnya yang terjadi di rumah sakit kami itu adalah.
Justru dari pasiennya yang takut dia dipulangkan.
Kalau misalnya tidak memegang bukti.
Ada dokumen, saya sudah negatif nih, ini buktinya gitu.
Nah, sementara kan untuk mendapatkan pemeriksaan dua kali negatif itu kan.
Membutuhkan waktu yang cukup panjang ya kan.
Jadi membuat dia itu kalau misalnya menunggu itu lama nanti di rumah sakit.
Nah, untuk itu rumah sakit kami sekarang ini sudah membuat surat keterangan.
Berdasarkan kriteria klinis.
Yang membaik dan kita berkoordinasi dengan puskesmas terdekat.
Atau kita memberikan edukasi kepada masyarakat tersebut yang
Pasien tersebut yang mau kita pulangkan.
Untuk segera melaporkan diri kepada puskesmas terdekat.
Dan kita juga berkoordinasi dengan dinas kesehatan terdekat setempat.
Untuk nantinya bisa memantau pasien-pasien tersebut yang kita pulangkan.
Secara klinis membaik gitu.
Kepala Cabang BPJS Kesehatan Surabaya Herman Dinata Miharja menambahkan.
Untuk pembiayaan penanganan COVID-19 berbeda dengan klaim jaminan kesehatan nasional.
Rujukannya tertuang dalam Peraturan Presiden Nomor 82 Tahun 2018.
Tentang jaminan kesehatan.
Sesuai regulasi, BPJS Kesehatan tidak menjamin pelayanan kesehatan.
Biaya akan ditanggung pemerintah secara langsung.
Ghea Klarissa, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.